Pedagang trompet ini terus memanggil pembeli.
Namun sayang tak banyak yang berminat mampir di lapaknya.
Sejak pagi hingga sore berjualan di kawasan Asemka, Jakarta Pusat,
Trompetnya baru habis 15 lusin.
Turun drastis hingga 50% dibandingkan tahun lalu.
Turun kalau tahun ini.
biasanya itu sehari itu bisa habis tiga puluh dua puluh lima
Cuma tahun ini doang yang turun.
Kenapa ya orang trompet dari tadi saya lihat?
Berkurang kayaknya bang, peminatnya berkurang.
Berbeda halnya dengan pedagang kembang api yang dihampiri pembeli silih berganti.
Meski penjualan naik dibanding tahun lalu,
Ternyata perolehan mereka masih belum menyamai pemasukan di masa sebelum pandemi.
Pak, tahun ini penjualan kembang api itu dibanding tahun lalu agak mendingan atau gimana, Pak?
Sekarang alhamdulillah agak mendingan.
Karena mungkin orang sudah bisa beraktivitas seperti itu ya dibanding tahun lalu.
Tapi belum normal sebenarnya atau gimana?
Ya, dibilang ini belum normal banget gitu ya.
Normalnya itu biasanya omsetnya berapa?
Kalau normal nyampe omset sampai 50.
Karena ada larangan menggelar perayaan pergantian tahun,
Seorang pembeli mengaku cukup merayakan tahun.
Baru bersama keluarga di rumah.
Iya, buat acara tahun baru, Pak.
Di rumah, Pak.
Apa aja yang dibeli? Ini.
Ini aja Pak, buat anak aja.
Petasan sama kembang api sama petasan korek.
Oke. Sekarang tahun baru dengan tahun lalu lebih enak sekarang atau gimana untuk perayaannya atau gimana?
Tahun baru kemarin mah agak sepi tau deh tahun ini mah.
Sekarang perayaannya di rumah aja cukup?
Iya, cukup di rumah aja, Pak.
Sepintas aktivitas masyarakat untuk mempersiapkan pergantian tahun menuju ke tahun 2022 terlihat normal.
Tetapi apa yang saya pantau di lokasi bahwa penjualan kembang api setidaknya masih relatif banyak peminat.
Tetapi sedikit bagi trompet ataupun juga saya tidak menemukan topi kerucut di tempat ini.
Roni Satria, Indra Setiawan, Jakarta.